Pembinaan kepada jajaran Pengadilan Militer Mahkamah Agung terus dilakukan.
Kali ini, jajaran Pengadilan Militer 210 Semarang untuk menyegarkan dan mengingatkan kembali soal kepemimpinan dan integritas.
Dirjen Badimiltun MA, Marsekal Pertama TNI, Yuwono Agung Nugroho.
Tak hanya meminta jajaran pengadilan militer untuk menjaga integritas.
Namun juga banyak bersyukur untuk membangkitkan semangat demi kinerja membaik dan berintegritas.
Sesuai petunjuk Ketua MA bahwa integritas merupakan urat nadi dalam menjalankan persidangan di peradilan.
Baik peradilan tata usaha negara maupun peradilan militer.
Yuwono juga menekankan kepada seluruh hakim maupun
Aparatur pengadilan agar selalu menjaga integritas dan dilandasi syukur yang tinggi atas pemberian Tuhan.
Saya menekankan kepada seluruh aparatur, seluruh hakim, aparatur pengadilan.
Supaya selalu meningkatkan integritas dan selalu dilandasi rasa syukur yang tinggi atas nikmat karunia yang sudah Tuhan berikan.
Dengan syukur tersebut akan menimbulkan kebanggaan, dengan bangga akan timbul kecintaan, dengan cinta.
Akan membangkitkan semangat yang terwujud dalam kinerja peradilan yang semakin membaik dan semakin berintegritas.
Pembinaan ini diikuti oleh sekitar 50 orang di lingkungan Pengadilan Militer 2 10 Semarang.
Yang terdiri dari Pamen, Pama, Bintara, Tamtama, hingga ASN.
Setelah acara, Marsekal Pertama TNI Yuwono Agung Nugroho meninjau dan mengelilingi pengadilan setempat.
Prahayuda Febrianto, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.
Topik lainnya, Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim mengatakan tidak ada perbedaan perlakuan.
Saat menyambut kehadiran Prabowo Subianto ataupun Anies Baswedan di Nasdem Tower.
Sebelumnya, karpet merah digelar saat Surya menyambut langsung kehadiran Presiden terpilih Prabowo Subianto di Nasdem Tower.
Sementara saat Anies Baswedan datang diterima melalui pintu samping Nasdem Tower.
Dan disambut politisi Nasdem Sugeng Suparwoto.
Terkait hal itu, Taslim menegaskan tidak ada perbedaan dan semua diperlakukan sama.
nah pak anies dengan kantor nasdem ini sudah seperti rumahnya sendiri hampir setiap minggu beliau datang di sini
Pak Anies karena sudah terbiasa datang di sini, beliau mobilnya langsung ke samping, turun dari samping kafe. Nah, Pak Anies dengan kantor.
Nasdem ini sudah seperti rumahnya sendiri, hampir setiap minggu beliau datang di sini. Bahkan kadang-kadang datang tanpa pemberitahuan sehingga malah jemputan juga tidak ada. Jadi tidak ada perbedaan apa-apa. Pak Anies kemarin.
Dalam hari yang sama, Ketua Umum Nasdem, Surya Paloh, bertemu dengan Presiden terpilih Presiden terpilih Prabowo Subianto sempat disambut karpet merah kala menyambangi Nasdem Tower kemarin.
Namun penyambutan karpet merah itu tidak terjadi.
Jika sehabis persaingan timbul kerjasama. Sesudah persaingan, saatnya kita kerjasama, saatnya kita bahu-membahu untuk bangun bangsa.
Sementara calon presiden Anies Baswedan tiba di kantor DPP Nasdem untuk menghadiri acara berbuka puasa.
Tanpa disambut Surya Paloh, Anies masuk ke kantor DPP Nasdem.
Anies tak mempersoalkan pertemuan antara rival politiknya di Pilpres, Prabowo, dengan ketua umum parpol pengusungnya, Surya Paloh.
Iya, saya rasa itu sesuatu yang baik ketika.
Ada tokoh seperti Pak Prabowo mau berkunjung.
Lalu Partai Nasdem sebagai tuan rumah menerima dan menyambut.
Sesuatu yang tidak ada yang luar biasa.
Tapi katanya Nasdem ini 50-50, Pak, bisa gabung ke pemerintah. Obrolan mereka sama Pak Prabowo. Ya, tidak ada.
Tidak ada obrolan yang khusus kecuali yang disampaikan di media tadi.
Kepada rival politik di Pilpres, Prabowo Subianto, banyak dibaca sebagai bagian dari upaya bergabungnya Nasdem ke koalisi Prabowo.
Meskipun sejumlah petinggi Partai Nasdem mengatakan peluang koalisi masih 50.
Pertanyaannya, benarkah perlakuan yang terlihat berbeda saat menyambut Prabowo dan Anies Baswedan di Nasdem?
Tower menjadi tanda Nasdem telah meninggalkan Anies dan Koalisi Perubahan.
Kami diskusikan bersama dengan para narasumber bergabung saat ini.
Pengamat politik dari Universitas Indonesia Aditya Perdana, dan politisi Partai Nasdem Irma Suryani Chaniago.
Terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.
Walaupun kemudian Sekjen Partai Nasdem mengatakan bahwa tidak ada perlakuan berbeda, tidak ada perlakuan yang spesial antara satu pihak tertentu begitu.
Muncul pendapat seperti ini hal yang wajarkah atau ada hal lain mungkin yang jadi cermatan Anda?
Yang menjadi istimewa itu karena memang ada kunjungan yang punya maknanya akan bisa beragam ya.
Karena pada waktu itu disampaikan bahwa kunjungan spesial Pak Prabowo itu tentu dalam kerangka.
Satu, memang secara formal mengapresiasi apa yang disampaikan oleh Pak Surya Paloh terkait dengan kemenangan dari Pak Prabowo itu sendiri.
Yang kedua, orang kemudian.
Beranggapan atau berinterpretasi bahwa ini adalah sebuah pembuka jalan gitu ya dari usaha Nasdem untuk di dalam menjadi bagian dari pemerintahan Pak Prabowo ke depan ya.
Ini yang mungkin akan menjadi sebuah interpretasi yang akan jadi sangat beragam dan saya pikir itu menjadi sangat wajar karena itu dilakukan pada waktu yang bersamaan kepada sumber yang utama yaitu Partai Nasdem.
Kalau bagi apa namanya pihak yang melihat di luar itu tentu akan.
Punya interpretasi yang sangat beragam dan saya pikir itu wajar.
Maka alamat gugatannya tentu ke Mahkamah Konstitusi.
Tugas MK itu mengatasi, menyelesaikan perselisihan.
Artinya ketika KPU meminta untuk MK menolak.
Itu jawaban KPU itu sudah benar.
KPU kan tidak ada urusannya dengan abuse of power.
Ya, itu abuse of power itu memang urusannya pemerintah.
Pemerintah yang menjadi sasaran dari gugatan ini.
Tapi akan dibuktikan bahwa.
Campur tangan pemerintah langsung atau tidak langsung itu.
Melanggar dua prinsip penting.
Yaitu asas pemilu dan prosedur pemilu.
Ini dilanggar semua ini.
Ini dilanggar semua, Bang Martin? Ya.
Ini statement ya Bung Martin ya, nanti kita buktikan sama-sama deh.
Saya juga menghindari ya membawa sesuatu hal yang harusnya kita bahas di persidangan.
Saya hanya sedikit menjelaskan dan menanggapi apa yang disampaikan oleh Pak Suparman.
Di Undang Undang Pemilu 2017 itu jelas TSM itu ranahnya Bawaslu.
Lalu itu juga diakomodir dalam putusan MK dua ribu.
Ketika Bapak Prabowo Subianto pun kalah dengan dalil TSM.
Nah, ini pun juga sama dalam kutipan pertimbangan itu ya.
Yang dimaksud TSM itu bukan ranah Mahkamah Konstitusi untuk mengadili dan meriksa.
Nah, itu juga ada di peraturan Mahkamah Konstitusi.
Saya juga bukan ingin membatasi ruang sebagai sesama praktisi untuk menafsir.
Namun kalau dibilang tadi ada kekosongan undang undang, menurut kami sudah diatur.
Makanya kami dalam jawaban kami itu dengan jelas dan tegas mengatakan bahwa.
Permintaan ataupun permohonan tersebut haruslah tidak dapat diterima ataupun ditolak.
Karena bukan merupakan kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Ya. Saya melihat justru ya.
Di salah satu rumah sakit itu ASN.
Bahkan dimintai uang untuk sebagai dukungan terhadap paslon tertentu.
Jadi kalau kita berbicara kecurangan.
Ini dugaannya itu ada di semua pihak.
Jadi tidak adil kalau misal.
Ada hubungan 02 dengan pemerintah.
Ada hubungan 03 dengan pemerintah.
Karena faktanya Pak Prabowo Subianto itu sudah maju.
Capres dan cawapres itu dari tahun 2011.
Pengenalan masyarakat akan beliau itu sudah sangat tinggi.
Dan artinya gugatan PHPU diterima atau enggak ini merupakan kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Tidak heran apabila masyarakat itu mengingat dan memilih Pak Prabowo Subianto di tahun 2024.
Gibran yang dianggap sebagai tokoh muda yang spektakuler.
Jadi tidak elok rasanya apabila permohonan 03 itu.
Menolkan ataupun menihilkan perolehan suara dua.
Ini sangat sangat menyakiti sebagian besar.
Dan tidak mencerminkan suara Tuhan.
Argumen yang disampaikan oleh 02 itu kita hormati ya.
Proses kita ke MK ini kan salah satu cara menyelesaikan sengketa secara beradab, secara demokratis.
Proses saling menghormati itu penting.
Nanti kita akan buktikan semua apa yang sudah dikemukakan dalam persidangan.